Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Kita awali CNN Indonesia Update dari informasi yang pertama.
Pemkab Lumajang bersama dengan Polres Lumajang dan Kodim 0821 Lumajang.
Melakukan penyemprotan disinfektan menggunakan mobil water cannon.
Pemadam kebakaran dan mobil tangki BPBD ke sejumlah jalan di kawasan Kota Lumajang pada Jumat pagi.
Dengan menggunakan 5 unit kendaraan armada water cannon.
Mobil pemadam kebakaran dan mobil tangki BPBD Kabupaten Lumajang.
Pemkab Lumajang bersama dengan Polres Lumajang dan Kodim 0821 Lumajang.
Melakukan penyemprotan cairan disinfektan.
Penyemprotan dilakukan di kawasan Kota Lumajang.
Yakni di Jalan Alun-Alun Lumajang, Jalan Ahmad Yani, Jalan Jenderal Haryono,
Jalan Sutoyo, Jalan Diponegoro, Jalan Pisang Agung, dan Jalan Insinyur Juanda.
Penyemprotan tersebut dilakukan untuk mencegah virus corona di Kabupaten Lumajang.
Selain dilakukan penyemprotan, petugas juga melakukan imbauan kepada masyarakat.
Untuk melakukan pola hidup bersih dan sehat serta.
Tangan dan mengenakan masker.
Persiapan untuk penyemprotan disinfektan di tempat-tempat publik.
Terutama di beberapa wilayah utama di Kabupaten Lumajang dan beberapa kecamatan.
Kami mulai dari pagi ini.
Langkah-langkah ini akan terus kami lakukan.
Sekaligus memastikan bahwa tahapan-tahapan lain juga sedang kami lakukan.
Sudah sampai kepada kita untuk di Rumah Sakit Dr. Haryoto 200 rapid test.
Kemudian di Rumah Sakit Jatiroto 80 rapid test.
Semua sedang bergerak untuk melakukan langkah-langkah pencegahan virus corona.
Setelah sempat diperbaiki, Jalan Nasional Bandung Cirebon, Jawa Barat kembali amblas pada Jumat dini hari.
Ruas jalan sepanjang 50 meter amblas sedalam 80 cm.
Jalan Nasional Bandung Cirebon amblas di wilayah Cireki, Desa Bugel, Kecamatan Tomo, Sumedang.
Pada Jumat pukul 3 pagi.
Polisi kemudian melakukan pengalihan dan buka tutup arus lalu lintas.
Kendaraan dari arah Bandung dialihkan ke jalur Cingeang, Ujung Jaya.
Namun kemacetan tidak bisa dihindari.
Sejumlah mobil pribadi terjebak kemacetan sepanjang
2 km. Jalur Bandung Cirebon ini dari mulai 0 pagi, 03 pagi tadi mulai amblas, jadi.
Kedalaman 80 cm dengan panjang 50 meter.
Jadi kami arahkan untuk yang arah Cirebon itu kita putarkan di Cijelag.
Atau di Kadipaten untuk kembali lagi ke Cirebon.
Untuk arah Bandung kita putarkan di arah Pasek.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
CNN Indonesia News Report masih akan kembali bersama Ratu Nabila.
Tetaplah bersama kami.